Rencana penerapan tarif integrasi antara Transjakarta, MRT, dan LRT ditanggapi Direktur Utama MRT Jakarta, William Sabandar.
Mengatakan di mana pihaknya sudah siap menerapkan tarif integrasi antar moda sebesar Rp10.000.
Yang mengklaim secara prasarana dan sarana MRT Jakarta telah siap untuk menerapkannya.
Udah, kalau datang ke stasiun MRT itu ada satu kotak di atas itu yang siap untuk menggunakan.
Jadi kalau nanti Anda naik public transport, ya, kalau naik MRT ya bisa tetap gunakan kartu MRT, ada tappingnya.
Tapi kalau mau naik MRT terus sambung dengan Transjakarta atau sambung dengan LRT, ada.
Jadi itu bisa menikmati tarif terintegrasi.
Udah siap, udah siap. Itu kan integrasi tiketingnya udah. Itu software, jadi nggak terlalu susah. Yang penting udah siap.
Tinggal Yang mungkin harus disiapkan adalah sosialisasi ke masyarakat.